Presiden Joko Widodo menaikkan alokasi dana desa menjadi 73 triliun rupiah di 2019 mendatang.
Angka ini meningkat jika dibandingkan pagu anggaran tahun ini yang hanya 60 triliun rupiah.
Kenaikan alokasi anggaran dana desa mendorong upaya penurunan angka kemiskinan.
Penurunan kemiskinan tidak bisa hanya didukung dengan dana desa semata.
Dibutuhkan kerjasama serta program yang terintegrasi antara kementerian atau lembaga.
Menurut Menteri Desa Eko Putro Sanjoyo yang dikutip cnnindonesia.com,
Kenaikan ketimpangan akan terjadi lantaran peningkatan pendapatan penduduk desa akan diiringi dengan konsumsi yang besar.
Adapun indikator ketimpangan dihitung dari konsumsi.
Karena sebagian pendapatan ada yang diinvestasikan atau ditabung.